Persib Bandung mewaspadai penampilan Mitra Kukar yang terus membaik menjelang laga perempat final Piala Presiden 2017.
Sementara pelatih Bhayangkara FC, Simon McMenemy mengaku buta peta kekuatan calon lawannya, Semen Padang.
Sehari menjelang keberangkatan ke Solo untuk menjalani laga perempat final Piala Presiden kontra Mitra Kukar,
Persib menggelar latihan terakhir di lapangan Lodaya Bandung Rabu petang.
Seluruh pemain kecuali Febri Haryadi serta Gian Zola Nasrullah yang tengah menjalani seleksi Timnas U22.
Tampak secara serius mengikuti sesi latihan yang dipimpin oleh pelatih Jajang Nurjaman.
Selain menggelar latihan fisik ringan, Jajang Nurjaman juga sengaja menggelar latihan taktikal.
Guna mengatasi lemahnya penyelesaian akhir di babak pertama pada tiga laga di fase grup 3 Piala Presiden.
Jajang mengaku mewaspadai kemungkinan semakin membaiknya penampilan Mitra Kukar di babak perempat final.
Pertama lawan dulu, sekali lagi saya tegaskan.
Pilih-pilih lawan dari kemarin juga karena saya menganggap yang calon lawan empat calon lawan kita.
Semuanya tim yang sudah mapan di Liga Indonesia.
Ya, jadi saya anggap Mitra Kukar juga lawan yang harus kita waspadai.
Begitu juga dengan ada informasi ini itu A, B, C, 4, 5 pemain katanya nggak bisa tampil.
Saya kesampingkan dulu informasi itu, tetap saya konsen kepada permainan tim saya.